Aku gak mau Kiki.
Ih, bener-bener si cewek asongan genit banget sih.
Pangeran di mana? Oh, Mel. Jangan diem aja.
Beneran gak tau. Karena gue jaga tadi.
Bohong, awas aja ya. Enggak lah, nggak.
Tapi kok lo kayak ngindarin gue? Enggak kok.
Bareng mau nggak? Di Resto Seruni deket sini.
Emangnya kenapa?
Gue nggak sengaja tahu. Lo?
Aduh, ini nyangkut.
Ih, lo tuh bikin hidup gue ribet tau gak?
Ih, bener-bener si cewek asongan genit banget sih.
Ini tuh bisa.
Aduh, ini tuh bisa digunting tau gak sih?

Yang penting kita ke tempat aman dulu.
Ya gue gak mau ikut ikutan.
Kok gitu sih?
kojin kenapa cepetan

Jangan sentuh daerah situ.
siapa yang sentuh sih gue coba bantuin
Ini tapi masih kayak gini loh.
Gak ada waktu, usus.
gue ngambilkan getir
Makanya bukanya kostumnya kan Mel udah tahu itu loh.
Pakai kostum ini ngebukanya juga susah.
Kepala ayam gue.
ini gue mau masuk
Yaudah, ambil dulu.
Ini gimana caranya sih?
Gak jelas banget sih lo.

Pangeran!
malah dipepet terus
lihat aja ya
gak ada apa apa
Banget.
gak ada apa apa
Pacar gue.
gak ada apa apa
Dipepet.
Terus.
Lihat aja.
Ya.
My daddy.
Aku.
Jadi kamu mau ketemu pangeran?
Kalau pangeran itu tahu.
Perempuan yang inisial P itu.
Yang Rizky lagi deketin.
karena pangeran itu
Karena mereka kan satu kampus.
Kamu kenapa sih?
Lagi ada masalah ya?
Tadi aku udah ketemu sama Nawang.
Hari ini aku baru tahu.
Kalau ternyata istrinya Jaka itu sekarang udah jadi pegawai di kantor ini.
Aku gak salah dengar? Hah?
Kenapa kamu biarin ini terjadi?
Kamu emang gak ikut seleksi?
Terus gimana kalau sampai rahasia ini kebongkar?
Kalau sampai Nawang tahu ternyata kamu yang bunuh almarhum suaminya.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Dan kita yang merebut hartanya.
Sekarang Nawang malah kerja di sini.
Itu sama aja kamu bunuh diri, Lex.
Ya, tapi kamu gak perlu terlalu panik gitu juga.
Tadi waktu aku ketemu dia.
Dia sama sekali nggak ngenalin aku.
Terus dia nggak curiga juga.
Kalau ternyata.
Kan.
Aku yang tanpa sengaja membunuh suaminya.
Dia masih percaya.
Kalau suaminya itu meninggal karena serangan jantung.
Aku udah interview dia langsung.
Dia menceritakan semua latar belakangnya tanpa beban dan dengan lancar.
Sepertinya dia sama sekali nggak tahu penyebab sebenarnya kematian suaminya.
Tapi tetap aja itu semua nggak menjamin.
Ini keadaannya tuh masih bahaya banget.
Semua berkas atas nama PT Jaka.
Sudah aku amankan.
Jadi kamu nggak perlu terlalu khawatir lah.
Iya, tapi benar ya.
Berkas-berkas itu semua nggak ada.
Berkas milik PT Nirwana Abadi.
Punyanya Pak Jaka itu.
Ini ada berkas lama yang harus dicek ulang.
Oh.
Bu Rumi?
Untuk cek berkas yang lama biar tim yang lain aja ya.
Nah, biar Bu Nawang nggak bingung,
Silahkan cek data yang baru aja.
Oh, yang ini.
Balik lagi ke masalah pangeran.
Gimana kalau aku set dinner bareng pangeran?
Tapi aku juga nggak terlalu yakin.
Karena akhir-akhir ini pangeran memang susah banget diatur.
Atau mungkin kamu butuh bantuan aku.
Ya, sebagai wanita.
Aku mungkin bisa bujuk pangeran supaya dia mau.
Deket sama Mel.
Batu bata please dong.
Nyangkut lagi di kostum.
Ya gimana dong usus goreng?
Ya lagian gue bingung deh sama lo.
Masa iya sih di mobil gak ada kotak P3K?
Gunting kuku kek.
Gak ada yang mau gimana lagi.
Aduh, tapi gue tuh pegel banget ini.
Beneran pegel banget.
Aduh, ya udah sih berhenti aja.
Lagian Mel pasti udah gak ngejar lo juga.
Ya gimana coba, gue harus buru-buru.
Jangan ganggu deh konsentrasi gue.
Berhenti bentar, bentar, bentar aja.
Please, aduh gue pegel banget.
Bisa, udah ditahan usus goreng.
Ih, gue bilang berhenti.
Untung aja copot.
Gue emang sengaja ngelakuin itu.